Bertempat di Geraha Batu Nunggal,
Forum Aspirasi Pengusaha Jasa Pernikahan Kota Bandung.
Rabu siang menggelar simulasi pernikahan saat pandemi COVID-19.
Simulasi tersebut merupakan relaksasi dan salah satu syarat.
Dalam pelonggaran di sektor jasa pernikahan.
Wakil Wali Kota Bandung Yana Mulyana.
Meninjau sekaligus mengikuti pelaksanaan simulasi pernikahan.
Sejumlah protokol kesehatan diterapkan, mulai dari pemeriksaan tamu, memakai masker, dan cek suhu tubuh.
Selain itu juga diterapkan pelaminan berjarak, tirai plastik untuk pemain musik.
Kursi berjarak bagi tamu, serta hidangan makanan yang dilayani petugas.
Banyak aspek yang harus dipikirkan karena ya mau undang banyak orang nggak bisa.
Kita harus tetap memperhatikan maksimal kapasitas gedung 30% kalau misalnya di zona kuning.
Jadi kayak banyak yang kurang, tapi alhamdulillah juga bisa nikah di tengah pandemi seperti ini.
Dalam simulasi tersebut tampak masih ada beberapa yang harus diperhatikan.
Termasuk penyelenggaraan pernikahan di tengah warga atau yang digelar di rumah pribadi.
Nantinya jumlah tamu yang datang dibatasi hanya sekitar 30%.
Termasuk dilarangnya membawa anak-anak serta lansia.
Penerapan standar protokol kesehatan yang sangat ketat.
Sudah mulai dilakukan oleh para penyelenggara pernikahan.
Dari WO-nya, dekornya, cateringnya, dan lain-lain.
Mudah-mudahan dengan dasar ini nanti kita akan kaji dinas instansi terkait.
Melakukan pelonggaran relaksasi kegiatan.
Resepsi pernikahan.
Saat ini pemerintah Kota Bandung masih menerapkan PSBB proporsional hingga 26 Juni mendatang.
Pemkot juga belum memberikan izin kelonggaran untuk sektor bidang jasa ini.
Karena masih harus dikaji dan dievaluasi. Tony Oktora.